Iuran BPJS Kesehatan resmi naik sekitar 2 kali lipat atau 100%.
Kenaikan iuran ini telah tertuang dalam perpres yang ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Menyikapi soal kenaikan iuran BPJS Kesehatan, Komisi 9 DPR menyatakan
Masih akan mempelajari dan membahasnya secara internal.
Hal ini dimaklumi karena Komisi 9 DPR baru saja terbentuk dan memilih pimpinan komisi.
Namun Komisi 9 akan memastikan kenaikan iuran BPJS juga harus dibarengi dengan perbaikan fasilitas dan juga pelayanan.
Selain itu, Komisi 9 dalam waktu dekat akan memanggil pihak BPJS Kesehatan dan Kementerian Kesehatan.
Untuk mendengarkan alasan kenaikan iuran tersebut.
Kami tentu akan mempelajari dulu permasalahannya ada di mana.
Kemudian saya bersama pimpinan lainnya untuk membahas agenda itu untuk dibahas di.

Seperti apa? Kita akan cari solusi yang terbaik.
Karena tentunya kita akan lihat persoalan yang paling parah ada di mana.
Dan kenapa seperti ini? Apakah karena memang nilai uangnya yang kurang?
Ataukah karena penerapannya di bawah ada yang salah?
Akan melihat apa sih nanti perbaikan fasilitas, perbaikan pelayanannya seperti apa.
Kita tidak mau kalau hanya naik saja untuk menutupi kekurangan tapi tidak ada kenaikan dalam hal pelayanan.
Jadi kita berharap.
Dengan kenaikan iuran BPJS itu yang dari 25.000 kelas 1 jadi 40.000 itu besar sekali.
Yang 80 ribu jadi berapa ratus.
Nah, itu menjadikan kita harus melihat kembali bagaimana tingkat pelayanannya.
Kita berharap jangan sampai hanya iurannya saja untuk menutupi kekurangan, tapi dari sisi pelayanan tidak berubah.